Titik pipa air bersih mengalami kerusakan akibat kebakaran Gunung Bromo.
Akibatnya, satu desa dengan lebih dari 200 kepala keluarga kekurangan air bersih sejak 6 hari belakangan.
Warga pun secara swadaya mengganti pipa air di sumber mata air Widodaren agar air bisa mengalir ke rumah mereka.
Puluhan warga Dusun Kandang Sari, Desa Mororejo, Tosari, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, bergotong royong.
Menurunkan pipa air bersih pada Jumat pagi.
Mereka secara swadaya membeli pipa dengan dana dari kas desa dan sumbangan sukarela.
Untuk mengganti pipa air bersih yang rusak akibat kebakaran.
Menurut warga, dari 12 titik, 6 di antaranya rusak di kawasan Ledok Keciri di sumber mata air Widodaren.
Pengerjaan penyambungan pipa air bersih ini ditargetkan akan selesai dalam 2 hari.
Ada kegiatan untuk ganti jalur air yang kena kebakaran.
Ada berapa titik yang rusak ini?
Kemarin saya temukan ada 12, yang di sebelah gunung kiri itu ada 6.
Akibat dari rusak ini, apa dampaknya dari desa di sebelah ini?
Debit air mulai hari tanggal berapa itu sudah 5 hari sudah tidak fungsi airnya.
Dusun Kandangsari, Desa Mororejo, itu sudah 5 hari, 6 hari ini.
Nah, ini hari ini saya rencanakan untuk mengganti jalur air.
Ini swadaya sendiri atau
Desa atau gimana?
Dari desa, dari swadaya masyarakat.